Satu, mungkin ada yang pengen berusaha supaya nanti bisa punya kebebasan waktu.
Yang kedua, mungkin orang ingin bikin usaha karena dia punya suatu bakat atau suatu ide bisnis yang dia ingin uji.
Bener nggak nih bisnis saya bisa berjalan?
Yang ketiga, ada juga orang yang pengen usaha atau bisnis karena pengen jadi bos.
Buat jadi dirinya sendiri, bos di usahanya sendiri.